Setelah sempat tidak memenuhi panggilan KPK, hari ini pemilik PT Borneo Lumbung Energi, Samin Tan, menjalani pemeriksaan KPK Kamis pagi.
Hal ini dilakukan terkait pendalaman keterlibatan sejumlah pihak terkait dugaan suap proyek PLTU Riau I.
Pemeriksaan terhadap Samintan ini merupakan penjadwalan ulang dari pemeriksaan pada Jumat lalu.
Samintan datang ke gedung KPK sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Pengusaha batubara ini dimintai keterangannya sebagai saksi bagi dua tersangka kasus PLTU Riau I, Eni Saragih dan mantan Menteri Sosial Idrus Marham.
Sebagai pemilik PT Borneo Lumbung Energi, Samin diduga mengetahui perihal kerjasama proyek yang menelan anggaran 900 juta dolar ini.
Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana.
di gedung kpk samintan menjalani pemeriksaan pemeriksaan
Selamat siang Maria. Maria, sejauh ini apakah proses penyidikan atau pemintaan keterangan terhadap Samin Tan ini sudah selesai atau sejauh ini masih berlangsung di KPK?
Selamat siang Alfian, pemeriksaan terhadap Samintan saat ini masih berlangsung di gedung KPK Jakarta.
Dan seperti yang diketahui bahwa Jumat pekan lalu memang Samin Tan ini sempat dipanggil juga oleh KPK tetapi kemudian tidak hadir.
Dan ini merupakan pemeriksaan lanjutan.
Samin Tan sendiri, Alfian, merupakan pemilik dari perusahaan atau PT Borneo Lumbung Energi yang bergerak di bidang batubara.
Jabatannya sebagai pemilik perusahaan batubara inilah yang kemudian dibidik KPK untuk mengetahui sejumlah hal termasuk bagaimana proses pengadaan.
Kemudian bagaimana proses yang ada ketika ada sesuatu hal yang menyangkut batu bara kemudian dikerjakan oleh sejumlah pihak.
Dan untuk hari ini memang Sampaitan diperiksa bagi dua tersangka, yaitu Idrus Marham dan juga Eni Saragih.
Kalau keterkaitan dengan Eni Saragih ini terhubung dengan posisi Eni Saragih saat itu sebagai Komisi 7 DPR RI.
Dan Komisi 7 inilah yang membawahi sejumlah di ESDM, maksud kami berhubungan dengan sumber daya mineral.
Dan kemudian kalau kita melihat bagaimana posisi Samintan, Samintan ini.
Pengusaha batubara yang sudah cukup lama bergelut di bidang batubara, Alfian.
Dan Samintan sendiri juga pernah menjadi investor bagi perusahaan Bakrie, terutama di Bakrie Bumi PLC dan juga Kaltim Prima Coal.
Meski demikian ada beberapa kali kasus juga yang melibatkan Samintan, di antaranya adalah kasus izin penambangan batubara di Kalimantan yang kemarin beberapa waktu yang lalu juga sempat masuk ke PT UN.
Dan saat ini kami juga masih menunggu hasil pemeriksaan dari Samintan, apakah ada kemudian hal-hal berharga yang berhasil digali oleh penyidik KPK terkait dengan pengembangan kasus PLTU Riau I ini.
Kemudian juga selain memanggil Samin Tan, seharusnya hari ini ada penjadwalan ulang terhadap Direktur Pertamina, yaitu Nicke Widyawati, yang kemudian diperiksa juga sebagai saksi bagi dua tersangka.
Yakni Idrus Marham dan juga.
Sebagai saksi bagi Eni Saragi.
Alfian, mengenai keterlibatan dari Nicke Widyawati ini sebetulnya tidak terkait dengan posisinya saat ini sebagai Dirut Pertamina, tetapi terkait dengan posisi sebelum Nicke berpindah ke Pertamina, yaitu Nicke sebagai Direktur Pengadaan Strategi 1 PLN.
Dan pada tahun 2015 inilah yang kemudian proyek PLTU Riau I atau proyek mulut tambang PLTU Riau I ini.
Kemudian direncanakan dan bahkan.
Sebetulnya proyek ini kemudian masuk dalam rencana usaha penyediaan tenaga listrik tahun 2015 dan targetnya akan berlangsung atau bisa dikerjakan sampai dengan 2023 untuk menyediakan listrik bagi seluruh Sumatera.
Dan di proses inilah yang kemudian diketahui bahwa Nicke berperan cukup aktif dalam proses pengadaan karena posisinya sebagai Direktur Pengadaan Strategi 1 PLN, dan inilah yang kemudian ingin digali dari pihak Nicke.
Oleh penyidik KPK, apakah ada keterlibatan dari pihak-pihak lain maupun seberapa dalam keterlibatan Nike sendiri dalam proses pengadaan atau perencanaan proyek PLTU Riau 1 ini.
Dan kemudian kalau kita melihat bagaimana besaran kerugian negara atau besaran hal yang kemudian didapatkan atas dugaan suap PT Samantaka atau anak perusahaan dari Black Gold Energy ini, Alfian.
PT Samantaka Batubara nantinya.
Akan menyuplai 3,5 juta ton batu bara per tahun dan ini kontraknya akan berlangsung antara 25 hingga 30 tahun.
Bisa terbayang ini jumlah atau angka yang akan dihasilkan dari perjanjian ini.
Dan kemudian kalau kita melihat bagaimana upaya-upaya dari Idrus Marham dan juga Eni Saragi yang diduga menerima sejumlah suap, maka ini tentu KPK akan melakukan pendalaman terkait dengan siapa-siapa saja yang terlibat termasuk dalam pemeriksaan Nicke Widyawati dan juga

Koco ini? Alfian, untuk mengetahui detail atau sidang perdana kapan akan dimulai, ini kami belum mengetahui secara pasti, tetapi kalau proses sudah dilimpahkan ke tahap 2, ini artinya akan ada beberapa waktu yang sekiranya sekitar 14 hari paling lama akan dilakukan persidangan.
Tetapi kami juga belum mendapatkan kepastian apakah betul saat ini proses dari penyidikan terhadap Budi Sutrisno Koco ini sudah selesai dilakukan dan sudah dilakukan pelimpahan tahap 2. Ini belum ada keterangan secara resmi dari pihak KPK.
Kami juga masih menunggu di sini.
Bagaimana kelanjutan dari pemeriksaan atau pendalaman terhadap kasus yang melibatkan Johannes Budi Sutrisno Kotjo terkait dengan kasus PLTU Riau I.
Kami juga di sini masih menunggu, Alfian.
Baik, terima kasih.
Maria Sarjana langsung dari gedung KPK Jakarta.